Calon Wakil Presiden nomor urut 01, Ma'ruf Amin, melakukan kampanye terbuka di Palembang, Sumatera Selatan, Jumat pagi.
Ribuan orang menyambut kedatangan Ma'ruf, kemudian membuat deklarasi Brigade Mahasiswa Sumatera Selatan mendukung Joko Widodo Ma'ruf Amin.
Sedikitnya 1.000 orang mendeklarasikan Brigade Mahasiswa Sumatera Selatan untuk mendukung pasangan nomor urut 01.
Dalam sambutannya, Ma'ruf Amin berjanji bila terpilih bersama Jokowi akan membawa Indonesia makin maju lagi, bukan Indonesia bubar atau punah layaknya dinosaurus.
Maruf mengingatkan agar kaum milenial beriman dan berakhlak mulia selain memiliki ilmu serta keterampilan.
Jika terpilih memimpin negeri, Ma'ruf menyebut generasi milenial akan diberi pelatihan agar bisa mengembangkan perusahaan berbasis teknologi.
Pengembangan usaha-usaha yang berbasis teknologi yang tentu itu lebih banyak memberikan peluang kepada para mahasiswa, yaitu startup-startup.
Sehingga mereka bisa kerja dan bisa juga membangun perusahaan sendiri, dan juga mereka kita akan menjadikan orang-orang yang memiliki.
Basis keilmuan yang cukup.